Aku bosan dengan permainan ini.
Ini permainan murahan.
Kita cari permainan yang lain.
Lu mau apa juga gua ladenin.
Aku akan mengangkat rumah ini.
Wah, emang lu doang yang bisa.
Sembarangan lu mau ngangkat.
Rumah.
Yang ada nyawa lu gua angkat.
Sebelum lu ngangkat.
No. Rapat ini jadi kacau.
Bu Emi dan keluarganya itu terlalu banyak bercanda.
Tapi untung ada Bu Elis ya.
Saya sangat terhibur sekali dengan kue ini.
Boleh kan Bu saya pesen?
Boleh, Bu. Terima kasih, Bu.
Kami permisi pulang dulu ya.
Terima kasih atas kunjungannya.
Kalau gitu kita juga mau pamit, Bu.
Terima kasih, Bu.
Om Jin pulang dulu ya.
Eh, itu tuh.
ya biasa ga ada orang sejauh pun
Ada mau minta foto juga tuh.
Ayo masuk sini foto bareng kita selfie. Big boy.
Kalian hanya sibuk mikirin foto.
Aku belum bisa mendapatkannya.
Sebenarnya tadi aku sudah dapat, bos.
Kebanyakan selfie, Bo.
Jangan gitu dong.
Aja, Bos, cabut.
Cabut, saya juga udah bosen.
Target kita hari ini.
Harus mendapatkan itu teko.
Aduh, si bos, artinya tahu, Bos.
Udah gaya aja kayak orang-orang.
Si Bos.
Tapi nggak mungkin deh bos ya.
Mepet banget, masa deadline-nya secepat itu.
Tahu juga artinya.

Gila cerdas.
Aku sudah lelah.
ehh ibu jangan
Pegangan nih.
Aduh, tinggi nih.
Jangan coba-coba kabur kamu.
Eh bos, aku nggak kabur.
Kalau nggak percaya, tanya saja sama mereka.
Kalian bagaimana sih?
Oke, cepat laksanakan.
85. Ayo kita siap tempur.
Daripada kita nanti diserang sama Raja Jin.
Dan dijadikan lemper.
Sembarangan lu masuk-masuk rumah.
Kalau mau berantem, ayo.
Jangan jago kandang.
Aku bosan dengan permainan ini.
Ini permainan murahan.
Kita cari permainan yang lain.
Lu mau apa juga gua ladenin.
Ki Gombal Gambel Geal.
Geol, geol, geol.
Aku akan mengangkat rumah ini.
Sembarangan lu mau ngangkat rumah.
Yang ada nyawa lu gua angkat.
Sebelum lu ngangkat rumah ini.
Hadapin dulu jagoannya.
Lu gua tendang.
Gak bisa kentut.
Di rawa dulu tempatnya angker.
Sekarang dirawat tempat pemancingan.
Kalau jadi jin itu wajahnya yang angker.
Kalau yang begini mah cacingan.
Gatot Kaca.
Apa mau jadi palang pintu?
Lo lihat perut gua?
Nih kalau gua buka baju gua.
Di perut ada 18 jahitan.
Kayaknya menjadi palang pintu mereka.
Hujan kehujanan, panas kepanasan.
Ah, kelamaan.
Hendak ke mana di kau?
Sama siapa dia?
Jangan sakiti hatiku.
Aku masih mencintaimu.
Jadi berantem dah, Cing.
Tunda dulu dah.
Ini masalah hati.
Kaya nggak bisa milih.
Kayak yang punya hati aja nih.
Baru setengah pertempuran udah urusan cewek.
Harus gua kejar.
Baper aja bawaannya.
Ini lagi apaan sih?
Debbie mau jagain angkot aja.
Terus gimana kita nih?
Tahu, bukan mikirin teko.